Segala sesuatu itu.
Datangnya dari Allah.
Kalau Allah tidak berkehendak.
Sela tidak akan dapat.
Kalau Allah sudah berkehendak.
Pasti Stella akan dapat.
Nggak boleh serakah.
Popularitas itu nggak terlalu penting.
Mau pada lihat artis?
Pada ngapain kalian di sini?
Nggak taunya kumpul di sini.
Ketahuan kartu kalian.
Eh, Pedut, kamu juga ngapain ke sini?
Eh, saya teh udah curiga dari tadi.
Kalian pasti diem diem mau nonton artis kan?
Bener juga dugaan saya.
Kalian bukannya mau lihat artis?
Kok di sini?
Kalau di rumahnya Inin pasti rame, Mak.
Kan nanti juga dia lewat sini.
Kita tunggu sini saja.
Tapi emak gak mau nunggu di sini bareng kamu, Ceng.
Nanti kamu malah genit.
Sama Bu Yola.
Yuk jalan yuk.
Yuk. Permisi, Pak. Assalamualaikum.
Kasian kamu, Ceng.
Henteu.
Mau lihat artis ya?
Saya juga mau lihat.
Di sini saja, Ce.
Di rumah Iin pasti rame.
Cek, sini aja nunggunya.
Di sana rame.
Kamu jangan berdiri aja di sini.
Tuh sama Kang Aceh yang sebelah situ.
Ih, apaan sih?
Ada yang mau ngajak ngobrol.
Kang Akum malah ikut ikutan.
Kali aja ada yang mau CLBK.
Mau ngajak ngobrol saya apa?
Mau atuh kum.
Nanti Atem disuruh pulang.
Opa Saumnya di mana?
Pak Saum lagi ke rumah Inin, lagi nonton artis.
Alhamdulillah, berarti doanya koh dijawab.
Soalnya aku berdoa supaya aku itu bisa berduaan sama Kang Kusoy.
Kang Kusoy, jadi gimana? Aku yang nembak, apa Kang Kusoy yang nembak aku?
Kang Kusoy gak suka yuk kalau aku datang ke sini.
Terus Kang Kusoy, Kang Kusoy nyaman gak sih kalau lagi sama aku?
Stella harus ingat, segala sesuatu itu datangnya dari Allah.
Kalau Allah tidak berkehendak, Sela tidak akan dapat.
Kalau Allah sudah berkehendak.
Pasti Stella akan dapat.
Dan ingat, Stella harus ikhlas, nggak boleh serakah.
Popularitas itu nggak terlalu penting.
Yang penting, Stella harus dekat dengan penggemar.
Semua nasihat Eyang itu benar sekali.
Stella selama ini lupa.
Stella memang butuh guru spiritual.
Karena merasa Stella udah populer.
Tapi sekarang Stella sadar.
Stella memang butuh guru spiritual.
Stella emang butuh seseorang yang bisa nasehatin dan ngingetin Stella.
Sekali lagi terima kasih ya, Eyang.
Tolong kamu urus pembayaran ke Eyang ya.
Oh iya, baik.
Eyang, nanti soal pembayaran diurusin sama Mas Alex ya.
Urus saja sama.
Berapa saya harus bayar?
Takut Eyang marah.
Soalnya Eyang mah nggak pernah nentuin jumlah.
Dikasih berapapun.
Asal yang ngasihnya ikhlas, yang menerima aja.
Dikasih besar ataupun kecil, Eyang terima.
Pernah dulu Eyang dikasih 10 miliar oleh seorang pejabat.
Tapi uang itu dikembalikan sama Eyang karena pejabat itu pas naik berkoar-koar.
Yang marah, uang itu dikembalikan.
Miliar dikembalikan.
Eyang mah lebih baik menerima 1.000 rupiah dengan ikhlas dibandingkan 10 miliar tapi ria.
Terus kita harus gimana?
Ah, begini saja.
Eyang kan punya 4 yayasan di luar kota.
Nanti uangnya ditransfer saja ke masing masing yayasan itu.
Baiklah kalau gitu.
Boleh saya minta nomor rekeningnya?
Ah, boleh, boleh.
Nanti saya kirim lewat WA ya.
Ya, baik.
Pak Kamtib, saya teh cuma mau minta tanda tangan.
Saya mau foto.
Saya juga mau minta foto.
Sabar.
Sabar.
pak capt saya cuma mau minta tanda tangan
Udah kita pulang aja.
Telanya gak.
Keluar-keluar, setelahnya sombong.
ya baik pak

udah kita pulang saja
Juga.
Itu Mbak Stellanya keluar.
Sabar, sabar.
Kalau bisa Stella teh foto-foto sama warga biar kelihatan dekat sama pennya.

Pak, tenang semuanya. Tenang ya, tenang. Bagaimana kalau kita foto bareng-bareng sama Stella? Setuju?
Makanya saya bilang apa? Baris yang tertib. Ayo baris, baris. Satu-satu.